Mahkamah Agung Republik Indonesia menggelar wisuda Purna Bakti Ketua Pengadilan Tinggi Agama Yogyakarta, Sisfayeti.
Siswayeti akhirnya purna tugas setelah lebih dari 40 tahun mengabdi di lingkungan Mahkamah Agung.
Acara ini dihadiri sejumlah petinggi Mahkamah Agung dan Forum Komunikasi Pimpinan Daerah di Yogyakarta.
Acara pun disiarkan secara live di media sosial Mahkamah Agung.
Prosesi wisuda Purna Bakti ini diawali dengan sajian tarian dan dilanjutkan penjemputan Kepala Pengadilan Tinggi Agama Yogyakarta yang akan dilakukan wisuda Purna Bakti.
Acara wisuda dipimpin Ketua Mahkamah Agung HM Syarifuddin.
Prosesi wisuda dilakukan dengan penanggalan kalung jabatan diganti dengan selendang sutra dan penyerahan plakat Mahkamah Agung.
Siswayeti yang lahir di Bukit Tinggi 24 April 1957 mengawali karir menjadi calon hakim di Pengadilan Agama Mataram sejak 1980.
Setelah menjalani tugas ke sejumlah daerah, Mataram, Praya, Padang, Surabaya, Bandung, Bangka Belitung, dan Pontianak, Siswayeti akhirnya berada di puncak karir menjadi Ketua Pengadilan Tinggi Agama Yogyakarta.
Berbagai prestasi ditorehkan Siswayeti sejak meniti karir menjadi hakim.
prestasi yang dimilang dari sisva yeti diapirkan di bukit tinggi dua puluh empat april seribu sembilan ratus lima puluh tujuh
Tidak mudah menjadi hakim yang dapat menorehkan beragam prestasi dan pasti memiliki kemampuan yudisial yang ekstra sekaligus kepemimpinan yang baik.
Saat ini baru ada dua hakim perempuan di lingkungan pengadilan agama.
Prestasi langka ini patut diteladani para Srikandi peradilan lainnya.
Sebagai seorang hakim perempuan, di mana di lingkungan peradilan agama.
Saat ini hanya ada dua orang saja hakim perempuan yang diamanahi sebagai ketua Pengadilan Tinggi Agama.
Di antara 34 pengadilan tinggi agama yang ada di seluruh Indonesia.
Ibu Dr. Hajah Siswayeti SHMH merupakan salah satu di antara.
Tentunya prestasi langka dan istimewa ini.
Hendaknya diteladani oleh para Srikandi peradilan lainnya di tanah air kita.
Siswayeti bersyukur dapat menjalankan amanah dengan baik hingga saat ini.
Ia pun berharap nantinya seluruh jajaran Pengadilan Tinggi Agama Yogyakarta.
Dapat terus menjaga profesionalitas dan integritas lebih baik ke depan.
Karena kami sejak tahun 2022 sudah mendapatkan predikat.
Wilayah birokrasi bersih melayani dari Kemenpan RB. Ini.
Kami kunjung terus, kami pelihara terus.
Dan kami implementasikan terus pelayanan yang terbaik.
Pelayanan yang prima kepada masyarakat Cicalengka.
Selanjutnya, Ketua Mahkamah Agung mengucapkan selamat kepada Siswayeti.
Memasuki Purna Bakti dan menjadi anggota Perpahi.
Atau Persatuan Purna Bakti Hakim Indonesia.
Ahmadi, Kompas TV, Yogyakarta.